Bulog Divisi Regional Sulawesi Utara meluncurkan 10 ton beras Bulog medium untuk disalurkan ke 12 distributor di Pasar Bersehati Manado.
Program ini untuk menstabilkan harga di pasaran.
Peluncuran KPSH atau ketersediaan pasokan dan stabilisasi harga ini dilakukan serentak di seluruh Indonesia.
Beras medium diluncurkan dengan harga di bawah pasaran yang dibanderol Rp10.000 per kilogram.
Stok beras di Bulog Divisi Regional Sulawesi Utara saat ini berjumlah 17.000 ton lebih dan diperkirakan bisa bertahan hingga 13 bulan ke depan.
Sementara stok di Subdivre Tahunan yang membawahi wilayah Sitaro Talaud dan Sangihe mencapai 2.415 ton dan mampu memenuhi kebutuhan hingga 6 bulan ke depan.
Kami di Divre Sulawesi Utara itu stok yang kami kuasai.
Sampai saat ini itu adalah 17.300 ton dengan ketahanan stok 13 bulan ke depan.
Stok yang kami kuasai yang tersedia di Subdivre Tahuna yang mewilayahi Sitaro, Talaud dan Sangihe itu ada kurang lebih 2.415 ton.
Tentunya dengan stok yang cukup besar ini mampu mengcover sampai ketahanan kami 6 bulan ke depan.
Sementara di Jambi, beras medium dijual langsung ke konsumen dengan harga Rp9.100, sedangkan beras premium Rp9.900 per kilogram.
Beras ataupun sejumlah bahan pokok lain seperti minyak goreng, gula pasir, dan tepung terigu dipasok dan didistribusikan ke 1.400 titik penjualan Bulog di Jambi.
Saat ini kebutuhan beras per bulan di Jambi 2.000 ton, sedangkan ketersediaan pasokan beras 10.000 ton.
Untuk memenuhi kebutuhan selama 5 bulan mendatang.
Di konsumen akhir itu 9.100 yang untuk medium. Kemudian kalau premiumnya kita jual kurang lebih 9.900. Jadi masih jauh di bawah HET yang ditetapkan oleh pemerintah. Ketersediaan stok kita berapa, Pak, untuk Jambi, Pak? Di gudang saat ini ada kurang lebih hampir 10.000 dan kalau rata-rata penyaluran kita itu 2.000 per bulan, berarti kita masih cukup sampai dengan 5 bulan ke depan.